Lebih baik Kakang makan sendiri.
Kenapa Kakang tidak mau makan?
Tingkahmu jangan seperti anak kecil.
Aku tahu kau pasti akan.
Bukankah Ki Banyak Sumba pernah mengatakan?
Bahwa dia telah berhasil melumpuhkan Papa Graha.
Itu sebabnya Gusti Prabu meminta aku untuk menyelidiki Papa Grahang.
Dan menangkapnya hidup-hidup.
Aku ingin kau membantuku, Ki.
Kalau begitu, sebaiknya kita berangkat sekarang.
Kenapa semuanya gelap?
Aku mendengar suara burung.
Aku merasakan sinarnya matahari.
Tapi kenapa semuanya gelap?
Kenapa aku tidak bisa melihat apa pun?
Apakah aku buta?
Kenapa semuanya gelap?
kenapa semuanya gelap jinawan
Kenapa semuanya gelap, Nyi Nawang?
Kenapa aku tidak bisa melihat?
Kau belum sembuh benar, Kang.
sebaiknya kita masuk ke tempat ini
jawab dulu pertanyaanku jinawan
Jawab dulu pertanyaanku, Nyi Nawang.
Kenapa aku tidak bisa melihat?
Apakah aku buta?
Apakah aku buta, Nyi Nawang?
Akibat pertarungan itu.
Penglihatanmu menjadi rusak, Kang.
Di mana kau dengan Kencana?
Mana kau Ningrat Kencana?
Akan kuhabisi Roni dan Kencana.
Hentikan semua ini, Kakang.
Cukup, hentikan.
Semua ini.
Kau belum sembuh benar.
Rasakan Ningrat Kencana.
Aku tidak mau seperti sampah seperti ini yang tidak berguna, Nyi Nawang. Tidak.
Di mana kau Ningrat Kencana?
Kamu sembuh benar.
Kau belum sembuh benar, Kanjeng.
Cukup, hentikan semua ini, Kak.
Kau harus balaskan dendammu pada Ningrat Kencana, Kang.
Tapi aku sudah buta, Nyinawang.
Aku.
Sudah buta, Nyi Nawang.
Asalkan kau jangan berhenti menyerah, Kak.
Mohon, Kang.
Jangan sakiti dirimu sendiri.
Kau sangat
Berharga untukku, Kang.
Apakah aku masih sanggup, Nyi Nawang?
Kau pasti sanggup, Kang.
Kau pasti bisa.
ingat kencana harus membayar semua ini
Kencana harus membayar semua ini.
Segera mendapatkan obat.
Ini pasti enak sekali.
Cobalah sedikit, Kang.
Sudah beberapa hari kau tidak makan.
Bahkan makan pun aku harus disuapi seperti anak yang baru lahir.
Kau pasti malu punya kekasih seperti aku, Nyinawang.
Lebih baik Kakang makan sendiri.
Kenapa Kakang tidak mau makan?
Tingkahmu jangan seperti anak kecil.
Aku tahu kau pasti akan berkata seperti itu, Nyinawang.
Aku memang sudah tidak ada harganya lagi di matamu.
Kenapa Kakang bicara seperti itu?
Jangan pura-pura, Nyi.
Kau tahu maksudku.
Aku ini sudah cacat.
Aku bukan Surakerta yang seperti dulu lagi, Nyinawang.
Bagiku kau tetap Surakerta.
Kakang adalah laki-laki yang aku tunggu kedatangannya bertahun-tahun.
Kakang adalah laki-laki satu-satunya yang aku cintai segenap hatiku.
Itu tidak akan pernah berubah, Kang.
Aku sedang tidak ingin berbicara tentang cinta.
Dan aku yakin.
Suatu saat nanti.
Kau pasti akan mencampakkanku.
Tinggalkan aku, Nyi Nawang.
Aku ingin sendiri.
membuat kamu merasa aneh
pergi berpikir pikir keras
Aku
jangan kai yang kalau komanin dan menenangkanancyu
Kalau aku tidak bisa menembus pintu itu.
Aku akan terkurung di sini selamanya.
Aku tidak bisa bertemu dengan Kanjeng Ibu lagi.
Aku tidak boleh menyerah.
Aku masih ingin bertemu dengan Kanjeng Ibu.
Aku harus bisa keluar tempat ini.
Bocah ini berusaha menebus alam kesadarannya.
Aku tidak bisa tinggal diam.
Aku sudah mengerahkan semua kemampuan.
Aku.
aku tidak bisa menerima
aku tidak bisa menerima
Berhasil.
Luar biasa kekuatanmu.

merempus alat kesadaranmu
Tetap saja berusaha untuk menembus alam.
Kesadaranmu dan.

tetap saja berusaha untuk menerimamu
Masih 2 hari lagi.
Para pendekar hitam pasti.
Akan bermunculan.
Dan mereka akan memperebutkan.
Bocah ini.